Bapak lagi ada di pondok pesantren Kunanta, Pak.
Tepatnya di UKS.
Kenapa saya ada di sini?
Ini nanya mulu sih.
Orang pingsan nanya mulu, kayak orang salah jalan.
Bapak tadi pinguin, Pak.
Capean ya, Pak? Iya.
Oh, bener ini Bapak.
Lah, pingsan dua kali.
Kayak usi ulang.
Ini bukan tuyul.
Kamu tuh lagi dicari di sekitar pesantren ini.
Ayo ikut aku ke para ustadz.
Soalnya aku udah makan pisang goreng orang.
Terus aku udah ngambil baju koko sama pecinya.
Padahal aku ke sini cuma mau cari bapakku.
Ustadz sama ustazah di sini tuh baik.
Gak bakalan marahin kamu.
Pakai pingsan lagi dah.
Pasrikiti, ini siapa?
Oh, jangan-jangan anaknya yang ngumpet di dalam pesantren ini ya?
Ngapa Pak De? Ngapa Pak De?
Ini bapak yang nyari anaknya.
Jangan-jangan yang anaknya kayak tuyul, anak bapak ini.
Pakde, Ustadz Ridwan, Pak Srikiti tahu nggak?
Ada berita heboh.
Apa tuh, Ustadz?
Haikal nggak ada di kamar mandi.
Ustadz, ini ada berita yang lebih heboh lagi, Ustadz.
Tolong bawa bapak ini ke ruang UKS.
Jangan-jangan bapak ini yang punya anak yang disangka tuyul itu ya?
Nah, ini Bapak sadar nih.
Bapak udah sadar nih, alhamdulillah, Pak.
Bapak nyari anak bapak ya?
Ciri-cirinya gimana Pak?
Coba sebutin, Pak.
Ciri-ciri anak Bapak?
Anak saya kecil.
Kepalanya kenapa, Pak?
Atau bentuknya kotak?
Atau agak retak?
eh kepala pingguin pak
Masa palanya kotak?
Emang tahu Cina?
Ada yang paling kotak.
oh kau betul sekali pak tri
Dibawa ke UKS, Ustaz. Dibawa ke UKS.
Eh, pade, pade, pade.
Pak.
Pelan pelan pelan pelan.
Pelan-pelan, Pak.
Aduh, Pakde.
Kalau ke kanan itu lebih jauh.
Lebih baik kita ke kiri lebih cepat nyampe UKS.
Pak Ustadz, yang benar di sana lebih cepat.
aduh pak d
Ada pantun mengatakan ya.
Jalan-jalan ke Astana Giri.
Paling enak lewat kiri.
Karena lewat kiri lebih cepat. Nah.
Paling enak main ke Tebet.
Di Tebet banyak pohon kamboja.
Kalau lewat kanan bikin ribet, ya saya mau ikut aja.
Nah, berarti lewat kiri ya.
Ayo deh, yuk kita bawa.
Nggak ada ya, Pak De?
Wah, Pak Ustadz.
Mau berbuat baik pakai ngumpetin segala.
Segede gitu gimana ngumpetinnya, Pak De?
Nggak mungkin lah.
Jangan-jangan anaknya tuyul, bapaknya tuyul juga.
Ustadz, ya ini bapak ini pingsannya dari tadi loh.
Kira-kira bangunnya kapan ya?
Mungkin nanti pas ganti presiden kali.
Iya. Maaf Ustadz, nih saya bawain minyak batu.
Kok minyak batu?
Harusnya kan minyak angin.
Kalau minyak angin mah udah biasa.
Ini minyak batu.
Aja Pak Srikiti.
Mudah-mudahan pakai minyak angin ini.
Bapak ini bisa sadar ya.
Saya suka baunya.
Ya, ya, pakai diendus lagi. Dia lagi.
Hidung bapak itu bukan hidung ustaz.
Ya tadi kan udah.
saya mau berantem
Astagfirullahaladzim, itu kapan?
Iya, sekarang ini mau.
Sama yang tua.
Bangun juga.
Nggak bangun juga.
Tuh dia bangun.
eh dia bangun
Pak. Tepatnya di UKS ya, Pak. Iya.
Sini. Ini nanya mulu sih.
Pingsan. Capean ya, Pak? Iya. Saya lagi nyari.
Si Otong di mana?
Iya, makanya bapaknya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Ya, lah, pingsan dua kali kayak usi ulang. Waduh, Pak Ade nggak usah bangun. Pak Ade mukanya ditakut-takutin sih. Ini.
Orang banyak utang nih. Lo kok pada tahu? Lihat orang leasing, bisa. Ada orang leasing dong kalau.
Kemungkinan, kemungkinan. Aduh. Ah, lama lagi deh. Udah kasih nih. Udah, Pak. Barangkali. Coba kasih lagi.
Ada CCTV. Pokoknya kita harus lari cepet biar nggak ketahuan CCTV.
Tapi ada persyaratannya.
Oke, ini tempat peristirahatan kamu yang paling privasi. Oke, dan kamu jangan turun-turun sebelum aku datang ke kamar ini. Oke, oke.
Awas, hati-hati, di depan ada sungai.
Anak aku.
Kan belum mahrum.
Ada. Ya udah deh Lukman.
Atau Sobri? Lukman dong. Lukman. Positif. Astagfirullahaladzim, ngapa lagi sih Pak Ustadz? Piut aku atit agi. Atit iut. Ya, halo Pak.
Ustadz, kok bisa sih? Ya nih, Po, saya tadi makan sembarangin. Sembarangin, Pak Ustadz. Sembarangan.
Lagi sih Pak Ustadz, makannya yang aneh-aneh mulu sih. Aneh-aneh gimana Positi? Emang saya makan
Krecek paku sama gulai martil? Hah? Saya itu tadi makan nasi pakai ikan, tapi sambalnya kebanyakin.
Pak Ustadz sakit perut dong kalau ngomong yang benar. Saya jadi capek dengerinnya.
Iya, ini udah bener banget, tapi perutnya nggak bener. Atit, atit iyut. Iya, empok tolongin aneh.
Tolongin dong, tolongin dong, tolongin dong. Iya dulu, dulu saya ambilin. Sekarang, jangan dulu, sakitnya sekarang.
Iya, sekarang saya ambilin. Sekarang Pak Ustadz tenang ya, sabar ya. Pak Ustadz tarik napas. Mpok.
Datang baru lepas. Ya, Assalamualaikum.